Kita berada di titik 64.
Arah Bogor ke Ciawi.
Longsorannya. Ini bukan gerakan tanah.
Tapi memang longsoran tanah timbunan pada saat pembangunan dulu.
Karena curah hujan yang agak tinggi.
Kita lihat vegetasi di sekitarnya.
Pohon-pohon pisang dan sebagainya masih tegak.
Gerakan tanah, tapi memang debris material longsoran saja.
Kami akan berusaha untuk menangani secara temporer.
3 hari ini kita akan sheet pile.
Kemudian hari Senin nanti kita monitor.
Untuk bisa kita upayakan jalur B-nya itu dipakai untuk jalur mudik.
Sedikit bisa memecah arus yang ke Cigom.
Kita khawatir nanti pada saat itu penuh-penuhnya kayak dulu 2 tahun yang lalu.
Jadi itu yang sementara.
Kita tutup terpal supaya jangan ada.
Kalau ada hujan masih bisa kita amankan.
Dan Pak Polisi akan kita koordinasi terus dengan Bapak Polisi.
Untuk bisa dibuka jalur B-nya. Satu arah hanya untuk golongan satu.
Nanti Malus balik juga satu arah.
Kemudian setelah itu nanti baru kita tangani secara permanen setelah Lebaran.
Karena saya ingin sebenarnya pengen full speed di Lebaran, tapi batching plant-nya sudah pada libur.
Dan ini hari besar Lebaran.
Saya kira kita kesempatan untuk libur dulu.
Tanggal 15 baru full speed untuk penanganan permanen.
Penanganan permanennya kira-kira 2-3 bulan.
Untuk bisa kita secara permanen bisa kita tangani.
Senin atau Selasa bisa dibuka.
Kalau penanganan temporer ini bisa berhasil untuk kita lakukan. Pak,
Tadi ada dua opsi.
Kita tangani ini atau kita teruskan.
Cuman untuk waktu dan safety kita masih berani tanpa jembatan.